Dan kita ke informasi selanjutnya, kita mendapatkan gambar. Ini adalah gambar dari Bendung Katulampa yang pagi tadi ketinggiannya mencapai 240 cm.
Walaupun tadi jurnalis Transmedia yang melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat mengatakan jika ketinggian air ini memang sudah surut 20 cm menjadi 220 cm.
Walaupun petugas di Bendung Katulampa ini belum menurunkan status siaga 1.
Belum diturunkannya ini mungkin juga karena terkait dengan cuaca di Kota Bogor yang tadi laporan dari M. Juanda.
Jurnalis Transmedia mengatakan masih.
Diguyur hujan hingga siang hari ini sehingga potensi dari kenaikan tinggi air di Bendung Katulampa juga masih bisa saja terjadi karena masih diguyur hujan untuk kawasan Bogor, Jawa Barat.
Dan juga tadi informasi dari jurnalis Transmedia mengatakan jika ada jembatan yang terendam banjir akibat tingginya luapan Sungai Ciliwung.
Walaupun belum diketahui apakah ada korban jiwa.
Terkait dengan hal ini dan juga dengan adanya derasnya.
Hujan yang mengguyur kawasan Bogor dan juga Puncak membuat sejumlah titik di kawasan Puncak ini longsor.
Dan pihak kepolisian juga akhirnya menutup seluruh lajur jalan yang ditutup oleh longsor.
Begitupun juga yang dari Jakarta menuju Puncak ini ditutup total.
Belum diketahui kapan akan kembali dibuka karena proses dari.
Evakuasi ataupun juga penyingkiran dari tanah longsoran ini masih terus dilakukan hingga saat ini.
Dan untuk debit sungai yang saat ini status siaga 1 di Bogor mencapai 220 cm.
Ini diperkirakan akan sampai di ibu kota Jakarta 4 hingga 5 jam mendatang.
Diperkirakan pada pukul 17.30 waktu Indonesia Barat, sekitar pukul 5 hingga 6 sore.
Sehingga warga ibu kota DKI Jakarta khususnya yang tinggal di
Pinggiran Sungai Ciliwung ini harus waspada.
Karena diperkirakan akan tiba di ibu kota pada pukul 5 hingga 6 sore.